Kanker terus menjadi ancaman yang menyebabkan kematian tidak hanya bagi orang dewasa namun juga pada anak-anak.
Nah, kanker pada anak sering kali lebih mematikan karena sulitnya mendeteksi dini gejala kanker pada anak.
Sejauh mana kanker pada anak bisa dicegah dan bagaimana pola pengobatan kanker pada pasien anak?
Simak insight selengkapnya bersama saya, Desi Anwar.
Ya, kanker masih menduduki peringkat teratas penyebab kematian pada manusia.
Tidak hanya orang dewasa, jumlah penderita kanker pada anak pun kian meningkat.
Semangat dan solidaritas menjadi jalan bagi kesembuhan para penderita kanker.
Seperti yang terjadi pada anak penderita kanker.
Di Yayasan Kasih Kanker.
Anak Indonesia.
Bayu Sagara berjuang melawan kanker getah bening yang ia derita.
Remaja 15 tahun ini sudah 36 kali menjalani kemoterapi.
Meski mengidap kanker, remaja yang bercita-cita menjadi ustadz ini tidak pernah patah semangat.
Bersama anak-anak penderita kanker lain, ia tinggal di Yayasan Kasih Anak Kanker Indonesia.
Di tempat ini, ia justru semakin kuat.
Tak jarang mereka malah menertawakan penyakit mereka.
Paling bercanda ngejek, saling ejek gitu kan.
Yang gitu.
Ejekannya paling botak gitu, rambutnya kan teman Bayu kan semua botak.
Cuman Bayu yang nggak botak gitu, nggak rontok.
Kadang kalau bercanda sama ibu-ibu gitu, bapak-bapak kalau di bawah.
Hal serupa juga terlihat pada diri Dwi Sylvia.
Siswi kelas 6 SD ini divonis menderita kanker darah atau leukemia.
Silvi tinggal di yayasan bersama ibu sejak 3 bulan lalu.
Setelah rumah sakit di Lampung merujuknya ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.

Di yayasan ini, Silvi pun belajar merajut semangat dan berbagi bersama anak penderita.

Masih gigih mengejar cita-cita sebagai koki profesional.
Ya kayaknya tuh enak gitu masak-masak.
Lihat di YouTube kadang kayak gitu.

Bayu dan Silvi merupakan dua dari lima.

yang tinggal di yayasan kasih anak kanker indonesia

Selama menjalani pengobatan.
Yayasan ini menyediakan jalan bagi pengobatan anak penderita kanker yang memiliki biaya terbatas.
Bagaimana tidak, yayasan ini menanggung segala keperluan sehari-hari pasien dan orang tua.
Hanya dengan iuran Rp5.000 per hari.
Tujuannya tak lain untuk memulihkan semangat anak penderita kanker.
Dan memberi mereka kesempatan berobat hingga sembuh.
Dan kami percaya bila anak itu diberikan haknya sebagai seorang anak.
Saya yakin dia menjadi punya cita-cita, mempunyai punya ambisi.
Sehingga penyakitnya itu dengan mudahnya bisa dikalahkan.
Karena pengalaman saya, anak-anak penderita kanker ini bila dia punya semangat,
Semangat itu yang akan membantu.
Karena dengan semangatnya itu.
Itu yang bikin kita harus tetap menjaga rumah ini.
Supaya menjadi rumah yang nyaman.
Mereka mungkin masih anak-anak.
Namun jiwa dan tekad mereka tak kalah besar dari orang dewasa dalam menghadapi hidup.
Seperti fajar yang terus datang.
Seperti itulah semangat mereka berjuang melawan kanker.
Maria Sarjana, Jakarta.
Ya, kurangnya pengetahuan akan kanker anak menyebabkan
Angka penderita kanker anak meningkat setiap tahunnya. Nah,
Tingginya angka kematian akibat kanker anak juga disebabkan lambatnya penanganan terhadap anak yang menderita kanker.
Nah, seberapa besar angka penderita kanker anak di dunia?
Dan kanker apa saja yang dapat menyerang anak-anak?
Mari kita lihat bersama data berikut ini.
Menurut data dari WHO atau World Health Organization.
Setiap tahun penderita kanker di dunia itu bertambah sekitar 6,25 juta orang.
Dan peningkatan ini juga terjadi pada penderita kanker di usia anak-anak.
Dari 1 juta anak terdapat 110 hingga 130 kasus kanker pada anak per tahun.
Sementara itu, data dari Badan Riset Kanker Internasional atau IARC.
IARC juga menyatakan satu dari 600 anak yang berusia di bawah 16 tahun menderita kanker.
Dan dalam 10 tahun.
Mendatang akan ada 9 juta kematian per tahun yang disebabkan oleh kanker.
Ada 100 ribu anak yang menderita kanker yang meninggal setiap tahunnya.
Dan angka ini sama dengan 250 anak per hari atau 10 anak per jam.
Sementara di Indonesia sendiri.
Terdapat 11.000 kasus kanker pada anak setiap tahunnya. Nah,
Kasus di antaranya itu terdapat di Jakarta.
Dan sebagian besar berasal dari keluarga yang kurang mampu secara ekonomi.
Dan jenis kanker yang paling sering ditemukan pada anak di Indonesia adalah
Leukemia atau kanker darah dan juga retinoblastoma, yaitu kanker mata.
Ya, demikian kita lihat beberapa data mengenai kanker anak di dunia dan juga di Indonesia.
Dan setelah informasi berikut ini kita akan ulas lebih dalam mengenai kanker pada anak dan penanganannya.
Tetaplah bersama Insight.